Kami membawa bantuan buat penanggulangan pandemi Depok dari Provinsi Jawa Barat.
Dari mulai ventilator, APD, semua alat-alat, total sekitar 4 miliaran rupiah ya.
Mudah-mudahan ini bisa membantu penanggulangan pandemi.
Yang kedua, berita baik saya sampaikan, 32 bed ICU sudah disumbangkan di Rumah Sakit UI.
Itu sudah dipasang sehingga bisa meningkatkan kapasitas ICU, HCU.
Yang memang prosentase di Depok agak tinggi penggunaannya, kira-kira begitu.
Hanya aktivitasnya mudah-mudahan baru bisa dimulai.
Dalam beberapa hari menunggu seleksi sumber daya manusia yang menjadi sedikit tantangan.
Nah, ternyata kami menghimbau kepada orang-orang Depok yang punya skill di bidang dan pendidikan kesehatan.
Ini rumah sakit, laboratorium membutuhkan SDM-SDM tambahan supaya bisa bekerja di akhir pekan.
Karena
Akhir pekan ini banyak yang kecapean sehingga pelayanan agak turun di akhir pekan.
Nah, ini sedang kita naikkan, tapi ternyata kendalanya adalah sumber daya manusia.
Oleh karena itu, silahkan kirimkan lamaran ya ke Rumah Sakit UI, ke Labkesda dan lain-lain.
Untuk mengisi kekurangan tenaga medis ya dalam rumah sakit-rumah sakit atau laboratorium.
Kemudian yang saya sampaikan juga.
Saya mengecek rumah sakit, kendalanya sama, terjadi permasalahan di cash flow rumah sakit karena tagihan ke BPJS-nya banyak yang belum dipenuhi.
Nah, oleh karena itu saya sudah mengeluarkan peraturan gubernur ya khusus untuk mempercepat pembayaran klaim.
Sehingga jangan sampai pasien dikorbankan.
Sehingga akhirnya rumah sakitnya kolaps karena cash flow keuangannya belum bisa pulih karena proses administrasi yang berbelit-belit lah.
Jadi kedatangan saya ini menyampaikan kabar bahwa peraturan gubernur sudah ditandatangani untuk segera dilaksanakan.
Yang berikutnya adalah Bodebek.
sehingga sekarang ini kita sudah menjelaskan bahwa peraturan gubernur sudah ditandatangani untuk segera dilaksanakan
dan kita juga ingin mengucapkan bahwa peraturan gubernur sudah ditandatangani untuk segera dilaksanakan

Diterima oleh warga Depok adalah.
Mohon maaf dalam 14 hari ke depan.
Itu restoran kafe itu hanya dibatasi sampai jam 6 sore.
Ini berlaku di Bogor, berlaku di Depok, berlaku di Bekasi.
Nanti ditindaklanjuti dalam maklumat wali kota dan lain sebagainya.
Di mana terbagi kalau zona merah sampai jam 6-nya hanya take away.
Mengindikasikan kita betul-betul ingin satu irama dengan kebijakan Jakarta.
Nah, hasil kajian juga banyak sekarang mengemuka di Depok dan juga di Bodebek.
Adalah klaster keluarga yang datang dari suami yang bekerja, kira-kira begitu. Ya.
Jadi yang bekerjanya kena klaster perkantoran.
Menularkan pada keluarga.
Maka kebijakannya sekarang yang OTG OTG akan dihimbau untuk melapor supaya pindah tidak di rumah.
Ya, isolasi mandirinya, karena hasil kajiannya tingkat infeksi di rumah itu lebih tinggi dibanding lain.

Maka tinggal di gedung, di rumah sakit, di hotel.
Dengan biaya pemerintah pusat itu sedang menjadi kebijakan dalam minggu-minggu ini.
Untuk memastikan klaster keluarga bisa kita turunkan.
Nah, saya kira itu informasi-informasi penting ya terkait angka teknis kebijakan yang perlu diketahui.
Nanti selanjutnya minggu depan saya ke sini lagi untuk terus memantau.
Dan saya titip kepada Pak Dandim, Pak Kapolres juga.
Agar operasi justisi dan operasi tadi ketertiban, ketaatan jam buka itu betul-betul dipatuhi.
Karena akan dimonitor langsung oleh semua pihak.
Dan saya titip juga kepada penjabat wali kota.
Agar yang namanya peraturan wali kota itu segera bergeser menjadi peraturan daerah.
Kalau jadi peraturan daerah maka ada pasal tipiri.
Sehingga nanti ada hakim, jaksa dalam satu tempat outdoor.
Bisa langsung mengambil keputusan penanganan pidana ringan, kira-kira begitu.
Saya kira itu pengantar, saya persilahkan jika ada satu dua pertanyaan.
Masukin ke dalam.
Nggak kedengeran.
Bakti Haryani dari Suara Pembaruan Berita.
Com. Pak, tadi sempat mampir ke Wisma Atlet Cilodong di Kostrad.
Itu sampai di sana tadi katanya belum ada persiapan apa-apa.
Ini kelanjutannya gimana Pak Gubernur? Apakah jadi untuk OTG akan dialokasikan ke sana khusus orang Depok?
Lalu juga gimana wacana dengan hotel yang kabarnya juga ada satu hotel di Margonda.
Yang akan jadi tempat untuk isolasi orang OTG atau yang tanpa gejala dan gejala ringan.
Lalu untuk RSUD Depok sendiri, kapan akan ditambah ICU-nya, Pak? Berapa jumlahnya?
lalu apakah hanya ada di rsud selain di rsui juga ada
Hanya ada di RSUD, selain di RSUI juga ada. Itu aja, terima kasih. Yang RSUD ada yang mau tanya lagi? Iya.
Tadi kan teorinya begini. Dulu orang OTG langsung isolasi mandiri di rumah.
Penelitian membuktikan ternyata itu bahaya.
Di rumah lebih tinggi. Maka kebijakannya adalah barang siapa dia positif.
Walaupun tanpa gejala, maka dia harus diisolasi mandiri, tidak di rumah, kira-kira begitu.
Pilihannya tiga, di rumah sakit seperti Citra Medika.
Dua di gedung-gedung negara seperti Wisma Atlet di Cilodong ya.
Yang ketiga atau BPSDM di Bandung, Cimahi.
Atau di hotel.
Maksimal bintang 3 nanti dibayari oleh pemerintah pusat.
Kalau ditanya apakah sudah persiapan belum persiapan, itulah maksudnya saya datang ke sini.
Untuk memastikan kalau belum siap mari kita siapkan.
Kalau sudah siap, mari kita geser orang-orang OTG ke sana.
Jadi saya minta Pak.

BPJS bersama Ibu Kadis segera persiapkan yang Cilodong itu secara maksimal ya.
Di mana semua dalam situasi perang COVID ini harus saling mendukung, saling memberikan pengorbanan-pengorbanan lah, kira-kira begitu.
Kemudian yang apa tadi?
RSUD, tambahan ICU bednya ada 6 ya.
Kalau yang di UI sesuai kesepakatan ada 30.
Jadi kalau per hari ini informasi yang masuk berarti alhamdulillah 34 tambah 6.
Sekitar 40 ya.
Dan kita doakan nggak banyak dipakai lah ya untuk orang-orang yang sangat kritis.
Dan yang saya lihat tingkat kesembuhan di Depok ini lumayan lebih tinggi dari rata-rata Jawa Barat.
Tapi tingkat kematiannya juga lebih tinggi.
Jadi mari kita kerja keras, tingkat kematiannya makin menurun, tingkat kesembuhannya dia makin menaik.